Hari ini aktivis sekaligus juru kampanye Prabowo Sandi Ratna Sarumpaet di depan awak.
Media massa meminta maaf karena telah berbohong. Sebelumnya ia mengaku dianiaya dengan bukti.
Muka lebam yang ternyata bekas operasi. Itu sebuah perbuatan yang salah dan saya tidak punya jawaban.
Bagaimana mengatasi kebohongan kecuali mengakui dan memperbaikinya. Mudah-mudahan dengan itu semua.
Pihak yang terdampak oleh perbuatan saya ini mau menerima bahwa saya hanya.
Perempuan yang dikagumi banyak orang itu juga bisa tergelincir. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Terang sudah simpang siur di balik heboh cerita aktivis dan tokoh oposisi Ratna.
Sarumpaet yang mengatakan telah dianiaya. Setelah menjadi bahan pembicaraan 2 hari belakangan, Rabu
Oktober di depan awak media, Ratna mengakui telah berdusta. Wakil Ketua Umum Partai Gerindra
Fadli Zon memang jadi salah satu yang paling getol membela Ratna saat awal kabar penganiayaan.
Tersebar. Dengan status Ratna sebagai anggota tim pemenangan calon presiden, tim Prabowo Subianto dan
Sandiaga Uno sejak awal membela dugaan persekusi terhadap Ratna. Selasa kemarin, Prabowo Subianto
Bahkan secara khusus menemui Ratna. Polisi sejak awal memang sudah mencium keganjilan dalam klaim.
Penganiayaan terhadap Ratna Sarumpaet. Selain karena Ratna selaku korban tidak melaporkan kasusnya, polisi juga
Tidak menemui jejak penganiayaan sama sekali. Tentunya orang kalau dipukuli antara 1 hari dengan 10 hari ada perbedaan. Kenapa? Makin cepat.
Diberitahukan pada pihak polisi, maka alat bukti terkait dengan luka-luka yang dialami oleh dokter.
Forensik makin memperjelas. Yang lainnya terkait dengan masalah tanggal 21 ya, tanggal 21 September.
Ibu Ratna Sarumpait ada di Rumah Sakit Bina Estetika.
berdampak luas fadlizon dan kakaknya berkata bahwa ratna sarumpait tidak akan berhubung dengan ratna sarumpait
Fadli Zon dan koordinator juru bicara tim kampanye Prabowo Sandiaga, Dahnil Anzar Simanjuntak, bahkan terancam dilaporkan ke kepolisian.
Karena dinilai sebagai pihak pertama yang ikut menyebar hoax tentang penganiayaan Ratna.
Hingga 3 Oktober, polisi mengatakan sudah menerima 3 laporan soal hoax penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Cerita bohong penganiayaan Ratna Sarumpaet sempat menjadi viral.
Publik penuh curiga, politikus mulai saling tunjuk muka.
Setelah Ratna mengaku berbohong, apa konsekuensi politik dan hukum? Bagaimana juga dengan para politikus yang sudah terlanjur termakan isu ini?
Di studio sudah hadir ada Bang Andre Rosiade, Jubir BPN Prabowo Sandi. Bang Andre, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini. Dan juga ada Raja Juli Antoni, Wakil Sekretaris TKN Jokowi Ma'ruf.
Mas Tony, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Terima kasih sudah hadir di sini. Bang Andre, sudah terlanjur sekarang semuanya ya.
Artinya apa evaluasinya sekarang kalau misalnya dari Prabowo Sandi?
Ya, saya mau cerita.
Sebelum masuk evaluasi ya.
Bahwa kemarin Pak Prabowo, Pak Amin ketemu dengan Mbak Ratna.
Pak Prabowo mendengarkan cerita Mbak Ratna.
Beliau dipukuli, beliau diinjak perutnya.
Kepala beliau dibenturkan, lalu Pak Prabowo, Mbak Ratna bercerita.
Ini loh bekas perban luka saya, Pak.
Tentu Pak Prabowo sebagai manusia yang punya hati ya.
Melihat bahwa ada korban ibu-ibu, nenek-nenek mungkin umur 70 tahun kok dizolimi begitu.
Mendapat perlakuan tindakan kekerasan.
Pada saat itu langsung percaya, Bang Andre?
Ya, Pak Prabowo ini kan orang yang punya.
Prasangka baik ya hatinya.
Pak Prabowo ini baik. Sama seperti Pak Prabowo.
Memperbaiki Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Untuk jadi gubernur DKI dulu kan.
Ternyata Pak Jokowi berkhianat.
Pak Ahok juga sama.
Karena Pak Prabowo ini orang yang selalu punya.
Prasangka baik karena beliau baik sama orang.
Dia tentu melihat.
Pasti orang baik seperti beliau. Itulah seorang.
Prabowo Subianto. Dan kita tahu.
Rekam jejak Mbak Ratna selama ini sebagai.
Aktivis yang selalu membela rakyat.
Nggak mungkin lah membohongi Pak Prabowo seperti itu.
Tidak terbesit sama sekali.
Tidak terbersit sama sekali, apalagi.
Sama yang hadir seperti Mbak Hanum ya.
Hanum Rais bilang memang.
Beliau merasakan bagaimana.
Mbak Ratna bercerita.
Begitu. Memang seluruh audiens yang hadir itu.
Dan sangat merasakan.
Kondisi barat. Nah, sehingga Pak Prabowo.
Secara tulus ya.
Membela Mbak Ratna, melakukan.
Konversi pers untuk meminta pihak.
Kepolisian mengusut kasus ini.
Secara terbuka. Alhamdulillah pihak kepolisian.
Kami apresiasi sudah mengusut.
Dan mengungkapkan ternyata kita.
Baru mengetahui fakta bahwa Mbak Ratna.
Melakukan kebohongan. Apa yang kita lakukan?
Pertama kita pecat beliau.
Sebagai anggota sudah firm dipecat.
Hari ini, malam ini nanti Pak Prabowo.
Akan melakukan konferensi pers.
Jam 9 malam menjelaskan. Yang pasti.
Dipecat. Yang kedua, Bang Sandi.
Sudah mengeluarkan statement tadi sesuai dengan.
Komitmen kita kalau ada.
Tim kami yang menyebarkan hoax.
Kami akan laporkan polisi itu kita akan.
Kita laporkan. Jadi Pak Prabowo.
Dan seluruh tim sukses.
Kami yang menebarkan hoax, kami adalah.
Korban dari kebohongannya.
Dilakukan oleh Mbak Ratna. Seperti itu.
Oke, baik. Tapi bagaimanapun juga kan.
Begini, ketika seorang Ratna Sarumpait.
Jurubicara Prabowo Sandi pada saat.
Itu mengatakan Jurkamnas.
Jurkamnas Prabowo Sandi.
Dia dikeroyok, persepsi publik.
Kemudian yang muncul kan adalah yang mengeroyok.
Ini lawannya kan bagaimanapun.
Begitu tektokannya sekarang. Dan.
Bagaimanapun juga ada.
Teman-teman dari politikus, dari.
Dari kubu Prabowo Sandi.
Kemudian yang menggoreng ini.
Kemudian di media sosial katakanlah.
Kemudian di pernyataan-pernyataan media kan?
Ya kita kan bukan menggoreng.
Menyampaikan kepada publik.
Agar kasus ini diproses secara hukum.
Itu yang kita sampaikan seperti saya ya.
Saya minta ada tindakan.
Biadab ini agar diproses secara hukum.
Itu yang kita minta, bukan menggoreng.
Jadi saya rasa.
Apa kalaupun ini akhirnya.
Berdampak kepada hukum inilah.
Perjuangan ya. Saya rasa ada berapa
Orang ya, teman-teman.
Yang dilaporkan itulah risiko.
Perjuangan. Tapi yang jelas dari
Pihak kami tidak ada keinginan menebar.
Hoax, yang ada niat tulus dari.
Seorang Prabowo Subianto.
Yang melihat dan mendengarkan.
Nenek-nenek bercerita umur.
70 tahun ke beliau diinjak.
Kepala ke dinding lalu.
Nenek-nenek ini bercerita bagaimana.
Beliau diperlakukan seperti itu.
Pak Prabowo sebagai mantan prajurit.
Yang punya klausul perjanjian.
Di TNI untuk menjaga.
Jangan sampai ada kekerasan terhadap.
Wanita dan anak-anak, beliau terpanggil.
Untuk membela. Ternyata.
Pengakuan itu bohong.
Ini memang di luar kuasa kami.
Dan Pak Prabowo ini adalah korban.
Jadi kebaikan hati Pak Prabowo.
Ini yang menjadi titik lemah.
Pak Prabowo di dalam kasus Mbak Ratna.
Tapi intinya apa? Kira-kira menurut Anda dimanfaatkan juga?
Ya, saya tidak ingin.
Mengomentari itu. Yang jelas masyarakat.
Begitu tulus menolong masyarakat.
Bagaimana seorang Prabowo Subianto.
Punya hati yang sangat halus dan baik.
Untuk membela kaum.
Perempuan yang tertindas.
Ya, pada hari ini saya kira.
Saya melihat ada.
Kebesaran Allah ya.
Tuhan menunjukkan, Allah menunjukkan.
Bahwa siapa sebenarnya yang
Gampang termakan hoax dan siapa yang
Menyebarkan hoax gitu ya.
Karena selama ini Pak Jokowi.
Difitnah macam-macam.
Sampai ke fisik ya.
Dibilang nggak jelas bapaknya.
Banyak sekali fitnah.
Hari ini dibukakan ya.
Diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Orang yang selama ini.
Banyak tadi bilang pelangga pelongo Pak Jokowi.
Memfitnah segala macam.
Ternyata mereka yang memang.
Melempar hoax ya. Sehingga.
Pak Jokowi, saya cek ke teman-teman.
Pak Jokowi sama sekali bahkan nggak mengetahui bahwa ini.
Karena dia sibuk fokus.
Menyelesaikan persoalan kemanusiaan di.
Palu dan Donggala.
Dia tidak mengetahui ini.
Tapi akhirnya tanpa usaha, tanpa apa pun.
Kebenaran itu muncul ya.
Kebatilan itu juga kelihatan.
Nah, ini hasil lah, hasil dari apa namanya?
Kemurahan hati Tuhan untuk menunjukkan kepada kita bahwa.
Pertarungan politik kita memang levelnya masih pada.
Hal-hal yang remeh temeh ya.
Fitnah-fitnah yang apa namanya?
Yang tidak memberikan pendidikan baik bagi demokrasi kita.
Tapi penyebar yang Anda maksud di sini siapa?
Ya tentu kalau kita lihat.
Mbak Ratna tidak pernah sama sekali berbicara ke publik bahwa.
Jadi ini justru dimulai dari beberapa orang.
Saya tidak membaca Bro Andre, kita ngobrol di luar ya.

dari kubu oposisi semua menyebarkan itu termasuk
Apa namanya, dari.
Kubu oposisi semua menyebarkan itu, termasuk.
Pak Prabowo ya, pada ujungnya beliau press conference.
Ada Pak Amin Rais, Pak Lizon, name them gitu loh.
Semua orang yang selama ini nyinyir kepada Pak Jokowi ya.
Banyak mengkritik secara tidak profesional Pak Jokowi.
Semua mereka yang kemarin menyebarkan itu gitu.
Ini kan bagian dari apa ya? Ini mungkin karakter.
Saya nggak tahu juga ya.
Jadi apa dan terkait dengan tadi saya kira ya.
Ini juga publik bisa melihat ya secara terang.
Bahwa bagaimana calon pemimpin bangsa ya.
Pak Prabowo dapat mendapat hati rakyat.
Kalau seandainya informasi yang sangat remeh-temeh semacam ini aja.
Tidak bisa diklarifikasi, ditabayun.
Kan banyak sekali, gampang sekali kalau mau.
Tapi ini kan karena tidak.
Anda bilang Pak Prabowo korban di sini.
Ya, dalam perspektif beliau mungkin.
Tapi bagi saya sebagai pemimpin ya, ketika ada informasi.
bisa segampang kawan kawan di media sosial membandingkan

Gampang kawan-kawan di media sosial membandingkan satu foto dengan foto yang lain.
Tanya dokter dan sebagainya.
Jadi kalau sebenarnya Pak Prabowo punya keinginan ya.
Untuk melakukan itu bisa sebenarnya.
Tapi mungkin ya karena beliau yang emosional ya.
Beliau yang apa namanya tidak dapat mengendapkan.
Atau merefleksikan lebih dalam persoalan-persoalan semacam itu.
Akhirnya keluarlah berita yang menghebohkan.
Di tengah kita masih berduka.
Di tengah kita masih harus bekerja.
Untuk menyelesaikan soal-soal di Palu dan Donggala.
Oke. Sekarang bagaimanapun implikasinya.
Sekarang sudah terkena kepada politikus.
Yang kemudian ada di kubu Prabowo Sandi.
Suka atau tidak suka itu bagaimanapun sudah ada labelnya sekarang.
Nanti kita bahas ya setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal implikasi yang terjadi setelah.
Berita bohong soal penganiayaan yang disampaikan oleh Ratna Sarumpait.
Dan bagaimanapun sekarang sudah berdampak juga kepada teman-teman dari Prabowo Sandi.
Bagaimana ini memastikan apa ya?
Saya tidak ingin mengatakan ini, tapi apa ya?
Apakah ini kemudian setelah Ratna Sarumpait oke dievaluasi?
Dipecat, cuci tangan atau?
Bagaimanapun itu cara termudah untuk bersih bersih sih, Bang Andre.
Kami ini kan korban ya.
Jadi kalau dibilang kita dampak sudah.
Hari ini Farhat Abbas.
Caleg PKB ya, pemegang kunci surga ya.
Saudara Farhat Abbas karena dia yang bilang kan.
Kalau milih Pak Jokowi masuk surga.
Yang Bung Pilih masuk.
Nggak milih Pak Jokowi masuk neraka kan itu.
Pemegang kunci surga itu sudah melaporkan.
Ada 17 orang.
Termasuk Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Itu dilaporkan sama beliau ke.
Ya, ke pihak kepolisian lah.
Sebagai orang yang dilaporkan.
Resiko sudah kita terima.
Itulah yang namanya resiko perjuangan. Tapi.
Yang jelas Pak Prabowo.
Tidak ada keinginan menebarkan hoax.
Beliau ini korban.
Beliau bertanggung jawab sebagai satria ya.
Hari ini beliau akan konferensi pers.
Akan menjelaskan langsung kepada publik.
Bahwa memang beliau korban.
Kalau Mbak Putri ada di sana.
Juga ada di sana, saya rasa.
Pasti akan terpengaruh cerita.
Mbak Ratna, bukan kita nggak tabayun.
Bukan kita nggak filter, nggak cek.
Beberapa hari sebelumnya kan.
Bang Fadli sudah ketemu.
Ya, Mbak Rana bercerita. Lalu.
Menurut informasi saya sudah ditelepon, dicek lagi.
Dia bercerita konsisten.
Di pertemuan yang ketiga itu.
Pak Prabowo langsung dan Pak Amin yang bertemu.
Mbak Ratna konsisten bercerita.
Dan banyak yang menyaksikan.
Bagaimana Mbak Ratna bercerita begitu meyakinkan.
Orang-orang yang hadir itu terpengaruh.
Dan Pak Prabowo kan.
Percaya sama Mbak Ratna. Oke, tapi
Setelah Pak Prabowo tahu bahwa itu semua bohong tuh.
Apa reaksi pertama sih sebenarnya?
Kaget ya orang.
Kaliber beliau melakukan.
Kebohongan publik seperti ini.
Tentu yang kita lakukan jelas.
Pertama, kita pecat.
Beliau sudah dipecat.
Yang kedua adalah.
Sesuai yang disampaikan oleh Bang Sandi.
Komitmen kita kalau ada tim kita yang.
Mengeluarkan hoax, kita akan laporkan ke polisi.
Itu kita akan lakukan.
Ini komitmen dan tanggung jawab kami. Yang jelas saya ingin
Tegaskan Pak Prabowo Subianto.
Menebarkan hoax, beliau korban.
Yang kedua, Pak Prabowo Subianto tidak pernah.
Membohongi rakyat, tidak pernah.
Mengeluarkan perkataan bohong kepada.
Mohon maaf ya, yang suka berbohong itu.
Pemimpin yang suka banyak janji di Pilpres 2004.
Ternyata tidak bisa.
Memenuhi janjinya seperti Pak Jokowi.
Kita tahu berjanji tidak impor bahan.
Kebutuhan pokok ternyata.
Impor bahkan kita dipertontonkan.
Kabulog sama Menteri.
Kan mempermalukan. Itu contoh.
Pemimpin yang berbohong, yang.
Tidak menipu rakyatnya.
Kalau Pak Prabowo tidak.
Tapi juga agak menyedihkan misalnya ketika seorang calon presiden.
Sekali lagi kemudian menelan.
Seperti itu ya.
Filter sederhana mungkin.
Yang tadi dimaksud Bang Tony untuk melakukan.
Setidaknya sebelum konferensi pers.
Berlangsung itu kira-kira.
Mungkin karena pertarungan politik ya.
Jadi karena ini adalah kawan ya.
Teman satu perahu.
Kemudian filter itu.
Nggak ada. Dan ini kan berbahaya sebagai seorang pemimpin ya.
Kita ini akan menghadap kalau beliau jadi presiden kan.
Macam agreement dengan dunia luar.
Kepentingan asing dan sebagainya.
Langsung mengeksekusi sesuatu ya.
Sekali lagi itu hal yang paling gampang. Kita lihat aja media sosial.
Ketika berita itu ada, teman-teman sudah bisa kok.
Orang operasi seperti apa, orang digebuk seperti apa.
Setelah Mbak Ratna Sarumpait kemudian dipecat, menurut Anda
Ini masalah bukan masalah kami.
Kami tetap seperti Pak Jokowi tadi.
Sekali lagi Mas Karding mendampingi beliau di.
Sulawesi Tengah. Bahkan Pak Jokowi.
Nggak tahu ada isu ini gitu loh. Jadi beliau bekerja keras.
Memastikan bahwa ada air yang cukup.
Tersedia, ya, pangan yang tersedia.
Shelter yang baik ya. Jadi ini ada masa.
Terus bekerja untuk rakyat ya.
Silahkan kalau teman-teman.
Menganggap itu masih masalah, silahkan diklarifikasi ya.
Tapi Pak Jokowi fokus utamanya.
Sekali lagi karena ini adalah masalah.
Kemanusiaan, kita fokus dulu aja untuk menyelesaikan.
Masalah kemanusiaan di sana.
Menurut Anda perlukah Pak Prabowo meminta maaf juga?
Itu keputusan politik beliau.
Termakan, kemudian juga sudah.
Menginformasikan hal yang salah.
Ya, yang paling penting saya kira publik ya.
Seperti saya katakan tadi, ini adalah sebuah.
Kontestasi track record ya, dan ini.
Bagian dari track record yang akan dinilai oleh publik.
Bagaimana seorang pemimpin mencerna.
Sebuah informasi bagaimana kemudian.
Publik, beliau dan kawan-kawannya.
Juga mengartikulasikan informasi yang
Tidak sempat dikunyah langsung ditelan gitu loh.
Ya silakan aja publik menilai ya.
Ini fakta telanjang ya.
Silakan publik melihat, menilai.
Bagaimana kepemimpinan Pak Prabowo.
Oke, tapi bagaimanapun juga.
Sudah ada, kita lihat nih, ada.
Ada salah satu contohnya.
Teman-teman, kita lihat.
Ini ada pernyataan yang.
Setelah termakan isu tersebut.
Kita lihat ya, ada di.
Berjanji saya akan.
Kekerasan terhadap Bu Ratna Sarumpaet, ya. Saya minta Kapolri turun tangan.
Saya yakin Kapolri.
dan saya yakin kak mowri bisa
Lebih baik dulu. Jadi.
Saya tidak menduga.
Saya tidak mau menduga-duga siapa yang
Melakukannya. Yang pasti ini.
Yang melakukan kekerasan kepada Ibu Ratna Sarumpaet.
Ini merupakan sebuah
Artinya ada pihak ketiga.
Yang ingin mengadu.
Ingin mengadu antara.
Pak Jokowi.
oleh karena itu
kita tidak perlu perpancing
Oleh karena itu.

Tidak perlu terpancing, artinya tidak perlu terpancing, dan ini tugas Polri untuk mencokok pihak ketiga itu yang coba bermain api. Ya.
Tapi memang luar.
Memang menarik sekali bisa.
Termakan isu yang.
Itu sebenarnya pertanyaan publiknya, Bang Andre.
Sudah saya jelaskan berulang-ulang.
Tidak ada check and recheck terlebih dulu.
Tadi sudah bertemu dengan Mbak Ratna.
Bertanya, dijelaskan detail.
Hari Senin ada yang menelpon Mbak Ratna.
Lalu diputuskan hari Selasa menemui Mbak Ratna.
Pak Ratna bercerita.
Semua terpengaruh hal yang sama gitu.
Karena rasa kemanusiaan, hati terketuk.
Siapa sih menyangka Mbak Ratna akan melakukan
Kebohongan publik seperti itu sehingga Pak Prabowo.
Tapi yang jelas Pak Prabowo sebagai satria, ya sebagai.
Bukan orang yang pelangak pelongok ya.
Bukan orang yang apa yang.
Lari dari tanggung jawab.
Beliau hari ini akan konferensi pers.
Menjelaskan kepada publik.
Soal kasus Mbak Ratna Sarumpait.
Apakah akan meminta maaf?
Nanti kita tunggu, saya tidak ingin mendahului.
Biarkan Pak Prabowo yang menyampaikan pidatonya.
Kepada masyarakat Indonesia.
Akan menjelaskan kronologis selengkap-lengkapnya.
Saya rasa Pak Prabowo sebagai pemimpin kami.
Beliau punya nurani yang baik.
Dan bagus ya.
Pak Prabowo ini korban dan.
Satu hal, Pak Prabowo tidak pernah.
Sehingga saya rasa beliau akan bertanggung jawab hari ini.
Pak Prabowo korban bukan sebagai pelaku.
Yang suka membohongi rakyat.
Tapi tidak menepati janjinya.
Dan saya percaya Pak Jokowi tahu kasus ini.
Nggak mungkin Presiden Republik Indonesia.
Tidak tahu kasus ini.
Kadang Bro Tony ini kebanyakan gimmick juga.
Oke, Pak Tony, terakhir dari Anda.
Dua kubu ini bagaimanapun head to head.
Tidak kemudian termakan dengan isu-isu ini.
Orangnya sudah ketemu tapi juga.
Kemakan isu juga, apalagi kalau misalnya.
Hanya sekedar foto atau apa yang beredar di media sosial?
Ya, sekali lagi poin saya adalah.
Tuhan ya menunjukkan kepada publik ya.
Lawan bertanding kami gitu ya.
Dengan isu yang sangat sederhana.
Yang sebenarnya gampang di recheck.
Tapi tidak dilakukan karena memang mungkin.
Ambisi politik yang sudah lebih besar.
Emosi yang lebih besar.
Ketimbang akal sehat.
Saya kira itu yang paling penting publik mencatat.
Bagaimana kualitas kepemimpinan Pak Prabowo.
Bagaimana kemudian tim Pak Prabowo.
Juga menyebarkan hoax.
Dengan begitu ringannya.
Tanpa tadi, tanpa ada akal sehat untuk sekedar mengecek.
Lebih detail ya tentang hal itu.
Yang sebenarnya bisa dilakukan.
Kita tunggu nanti bagaimana perkembangan.
Terdekat adalah konferensi pers yang akan dilakukan.
Bapak Prabowo Subianto jam 9.
Terima kasih Pak Antoni, terima kasih Bang Andre.
Sudah hadir di sini. Dan kami CNN Indonesia.
Prime News segera kembali.